Kamu harus bawa Ingrid ke sini sebagai buktinya.
Kalau kamu nggak bisa bawa buktinya, percuma kamu teriak-teriak kayak begitu.
Ya, memang saya dengar anak-anak Ingrid.
Mau pada ngapain lo ke sini?
Datang-datang ke rumah gue yang mewah dan keren.
Gue kagak punya duit tuh disumbang-sumbang.
Kami sini cuma mau minta ketemu sama pembantu baru Ibu.
Karena kami yakin dia adalah Tante Ingrid.
Pembantu gue Inem.
Inam, bukan Ingrid.
Sana lo pergi.
Kalau emang itu orang bukan Tante Ingrid, kenapa nggak boleh keluar?
Anak sok bae su jadi pahlawan.
Pergi lo semua dari sini.
Kalau nggak gue teriak maling nih ya, biar lo digerebek lo.
udah udah udah
udah menilai sekarang kita pergi dari sini aja ya
Makasih karena kamu sudah memilih aku.
Aku yang tidak punya apa-apa selain cinta untuk kamu.
Aku udah memutuskan.
Aku akan jujur dengan diriku sendiri.
Apalagi sekarang.
oh tidak apa apa
terima kasih iqbal
Selama ini aku berusaha untuk memendam.
Umurku udah gak lama lagi, Mas.
Aku hanya ingin bersama orang yang aku cintai dan mencintai aku.
Dan itu kamu.
Aku akan ada selalu di samping kamu.
Aku cuma pengen satu hal.
Di sisa umurku, aku ada di dekat kamu. Selalu sama kamu. Juan.
Sebenarnya lo.
Pembantunya Tante Sari itu nyokap lu.
Hah? Eh, lo yang bener aja, Dri. Gue udah
Nyokap gua, lagi lu gila banget sih. Nyokap gua tuh nggak mungkin jadi pembantu. Eh, lu bohong lu ya, hah? Oh ya? Sekarang lu jujur nggak sama diri?
Eh, ngaku nggak lu? Santai aja dong.
Gak perlu dorong-dorong kakak gue.
Eh, lu mikir ya semua.
Masa iya Kak Juan sama gue nggak kenal sama nyokap gue sendiri?
Lu denger ya, nyokap gue udah meninggal dan gak jadi pembantu.
Udah deh Kak Juan, mendingan sekarang kita pergi aja.
Apa sih?
Kita tuh gak bisa bohong demi mama.
Mercy tuh gak enak tau gak kalau misalnya Mas dibohong kayak gini.
Ntar kalau misalkan ada salah, kita juga yang kena.
Aduh, Mer, lu tuh gimana sih?
Eh, nolongin orang tua itu wajar, tau nggak?
Daripada nyokap di penjara, lu mau?
Saudara Fauzan, apakah Anda sudah mendapatkan bukti-bukti baru?
Belum, Yang Mulia.
Saya masih belum mendapatkan bukti-bukti yang meringankan klien saya.
Jadi Anda menerima kalau klien Anda dianggap bersalah, begitu?
Saya menyatakan kalau sampai saat ini saya masih berusaha untuk mencari fakta yang meringankan klien saya.
Jadi untuk saat ini saya nggak bisa mengelak.
Kalau klien saya disangka bersalah.
Ini tuh gak adil.
Ibu saya itu gak bersalah. Ini semua tuh akal bulusnya Tante Ingrid.
Dia tuh sekarang masih hidup. Dia belum mati. Dia tuh pura-pura mati.
Dia sekarang kerja sebagai pembantu di rumahnya sendiri.
Rumah yang udah diwarisin sama pembantunya.
Oh, jadi menurut kamu Bu Ingrid masih hidup?
Lia, kalau kamu menganggap begitu, kamu harus bawa Ingrid ke sini sebagai buktinya.
Kalau kamu nggak bisa bawa buktinya, percuma kamu teriak-teriak kayak begitu.
Ya, memang saya dengar anak-anak Ingrid sudah ketemu dengan pembantu itu.
Tapi mereka menyatakan kalau itu bukan ibunya.
Bohong, bohong. Itu bohong, Pak Hakim. Jangan percaya.
Sudah, sudah, sudah. Tenang, tenang.
Dan kamu harus bisa membuktikan kesaksian kamu tadi.
Dan Anda, Saudara Fauzan, Anda harus bisa membawa dua orang anak saudari Ingrid untuk bersaksi.
Sekarang gimana caranya?
Gimana kalau Fauzan benar-benar ngebuktiin kalau ibu bersalah?
Kita kan nggak bisa ngapa-ngapain, sedangkan Om Fauzan tuh bisa dengan gampangnya bawa Juan sama Mercy untuk bersaksi.
Nggak ada cara lain lagi, Li.
Kita harus menyeret Tante Ingrid dan membawa ke pengadilan ini.
Kita harus tangkap dia.
Dan kita bawa ke sini juga.
Iya, mudah-mudahan kita bisa nemuin dia ya.
Siang, Pak. Bapak cari siapa ya?
Ibu Ingrid, Anda kami tangkap.
Di sini nggak ada yang namanya Ibu Ingrid.
Ingrid, ikut kami sekarang juga.
Tapi Pak, di sini tuh nggak ada Ingrid dan saya bukan Ingrid, Pak.
Bapak cari yang namanya Bu Ingrid.
Ini Ingrid. Benar, Pak, 100%. Oh, 1000% malah.
Kamu berani-beraninya melaporkan ini semua. Kamu sudah gila ya?
Tuh kan dia penjahat, Ingrid nih, masa berani bentak-bentak. Ambil aja, Pak, saya juga nggak mau ngumpet.
Mampus lo ketangkep.
Berdasarkan keterangan para saksi dan berdasarkan bukti-bukti yang ada, juga fakta-fakta yang ada.
Ibu Ingrid dinyatakan bersalah telah melakukan tindak pidana berat.
Untuk itu, Ibu Ingrid dikenakan.
Hukuman 20 tahun penjara.
Ini tidak adil, Pak Hakim. Tidak adil. Saya tidak terima ini. Dan saya akan naik banding. Dan saya akan membalas semua perbuatan mereka. Saya tidak terima, Pak Hakim. Saya tidak terima. Saya
Tidak mau. Lepaskan, lepaskan. Saya tidak terima. Ini lepaskan. Lia. Ibu. Ibu, Lia kangen banget sama Ibu. Lia nggak tahu kalau Tante Ingrid gak
Bebas gimana? Udah Lali, nggak apa-apa ya. Yang penting kan sekarang kita
Yang penting sekarang ibu udah
Yos.
Bahagia sekali hari ini, Ran.
Wah, keluarga bahagia nih sekarang.
Tante Sari mau ngapain ke sini?
Lo jadi perempuan jangan terlalu polos.
Gue kasih tau lo ya.
Lo jangan terlalu bahagia sekarang.
Jangan terlalu percaya sama laki.
Dia nggak sebaik yang lo kira.
dia pernah perkosa seorang gadis dari kampung yang gak berdosa
hveyang takut dong yuk mam

ya tapi di mana teman temanku sampai
masuk sampai mpn